Pemerintah melalui Kantor Staf Presiden, Kementerian Pemuda dan Olahraga, Kementerian Komunikasi dan Informatika,
Serta Badan Ekonomi Kreatif bersama-sama menyelenggarakan turnamen Piala Presiden Esports 2000.
Kejuaraan yang pertama kalinya di Indonesia ini dilangsungkan di beberapa kota besar.
Yaitu Palembang, Bali, Makassar, Surabaya, Manado, Solo, Pontianak, dan Bekasi.
Khusus Palembang dan Bali, kualifikasi regional dilangsungkan secara offline.
Di Bali sendiri sebanyak 64 tim ikut ambil bagian dalam turnamen ini.
Di mana masing-masing tim beranggotakan 5 orang pemain, satu cadangan, dan satu manajer.
Dua tim akan bertemu dan beradu untuk memenangkan game.
Dalam tiap game, mereka mempunyai tiga kesempatan atau best three untuk bisa lolos ke babak selanjutnya.
Tim-tim esport ini bertanding selama 2 hari, 9 dan 10 Februari.
Untuk memperebutkan satu posisi tertinggi yang nantinya akan.
Mewakili masing-masing kota dalam putaran final Piala Presiden Esport 2019 Maret mendatang di Jakarta.
Pemerintah sendiri menargetkan 4.000 atlet e-sport untuk ikut ambil bagian dalam turnamen ini.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.